Bupati Bogor Ade Yasin menginstruksikan bagi seluruh tempat wisata termasuk restoran dan tempat makan untuk tutup maksimal pukul 19 malam.
Aturan tersebut berlaku sepanjang musim libur Natal dan Tahun Baru mulai 23 Desember hingga 3 Januari 2022.
Pembatasan jam operasional tersebut dilakukan untuk mencegah penyebaran COVID-19 di kawasan Puncak.
Rencana nanti malam karena batasan untuk membuka hotel restoran di sini dan keramaian itu jam 7.
Jadi kita juga akan awasi apakah betul jam 7 mereka sudah tutup.
Ini kondisinya mungkin nanti akan lebih gelap daripada biasanya karena semua restoran itu diwajibkan untuk tutup.
Tak dapat dipungkiri, kebijakan tersebut berdampak pada pelaku usaha tempat makan.
Hal ini tentu saja berpengaruh pada penurunan omset dan pendapatan, bahkan menimbulkan kerugian.
Dampaknya besar banget ya.
Kemarin aja kita cuma 3 mobil pengunjung yang masuk ke tempat kita.
Karena itu benar-benar jalan tuh kosong banget.
Jadi benar-benar berdampak buruk buat kita ya.
Jadi memang pemasukan itu turun banget, drastis.
Tak hanya Irmayani, Herianto yang juga pemilik tempat makan di Puncak Bogor juga merasakan hal yang sama.
Meski tak sampai melakukan PHK karyawan, namun kebijakan Pemkab yang dinilai mendadak ini sedikit banyak berpengaruh.
Pada usahanya.
Untuk dampak usaha kita secara regional jalur Puncak menurun.
Ya karena banyak wisatawan yang mau naik nggak bisa naik.
Ada juga mungkin mereka yang takut, ada yang diputar balik ya.
Pada akhirnya, para pemilik usaha restoran di kawasan Puncak tetap mengikuti himbauan pemerintah untuk membatasi jam operasional dan menerapkan protokol kesehatan ketat.
Hanya langkah itulah yang dapat dilakukan sambil berharap pandemi COVID-19 segera berakhir di tahun 2021 untuk meminimalisir kerugian yang dirasakan.
Satrio Adi, Egy Agung, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.